Menjelang Hari Buruh Internasional yang akan berlangsung pada 1 Mei,
Banyak tuntutan dari pekerja Indonesia.
Mereka tak hanya menuntut peningkatan standar hidup.
Tapi juga seperti meminta upah yang lebih tinggi.
Serta pengangkatan derajat kaum buruh.
Banyak pekerja Indonesia tidak memiliki jaminan dari negara.
Pasalnya masih terjadi kriminalisasi terhadap kaum buruh.
Kriminalisasi ini muncul baik dari perusahaan maupun dari pihak lainnya.
Yang berkaitan dengan pekerjaan.
Sementara itu, para pekerja Indonesia juga meminta adanya jaminan kesehatan.
Serta pendidikan bagi anak-anak buruh.
Pertama, budaya Indonesia harus mendapatkan porsi yang layak.
Layak dalam artian bahwa pemerintah harus bisa bersama-sama mengangkat derajat buruh.
Bagaimana soal kesehatan, yang paling penting buat saya kesehatan.
Satu, pendidikan anak buruh, baik maupun buruhnya sendiri.
Lalu bagaimana juga soal kriminalisasi harus nggak boleh ada.
Jangan ketika buruh berjuang, tiba-tiba diadukan oleh pengusaha.
Dan tiba-tiba dia ditersangkakan.
Nah, ini yang mesti jadi perhatian untuk pemerintah.
Banyak kasus terjadi di beberapa daerah.
Sementara itu sejumlah buruh di Tangerang, Banten.
Mulai menyiapkan berbagai atribut untuk aksi yang akan digelar.
Di depan Istana Negara Jakarta dan Gelora Bung Karno pada Minggu besok.
Rencananya sekitar 20 ribu buruh dari Kota Tangerang, Kabupaten.
Dan juga Kota Tangerang Selatan akan menggelar aksi.
Di depan Istana Negara Jakarta dan Gelora Bung Karno.
Setelah sebelumnya berkumpul dengan Serikat Buruh.
Lainnya di Bundaran Hotel Indonesia di Jakarta.
Berbagai tuntutan yang akan diserukan dalam aksi besok.
Di antaranya yakni menolak kriminalisasi terhadap buruh.
Mereka berharap dengan aksi tersebut.
Para pemerintah dan juga pengusaha lebih memperhatikan nasib buruh.
Kami berharap terhadap pemerintah khususnya.
Agar segera jangan memperlakukan terhadap kaum buruh.
PP 78. Hingga sampai saat sekarang PP 78.
Ini masih kita lakukan untuk penolakan sekeras mungkin.
Karena mengakibatkan kerugian bagi kaum buruh.